inilah yang bahaya
Masuk balik di depan. Masuk, Oh, masuk lagi berarti ke dalam ya? Ya, itu depan. Dari awal, Bang. Dari awal. Oh, dia hutan tuh. Apa? Belang eh? Belang.
Nah, ya. Itu dia nyambung ya, sambung.
Oh, keluar lagi dia. Oh, mau masuk dalam.
dia dari awal bang
lihat dia sambung sambung